Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Presiden, Wakil Presiden insya Allah terpilih.
Pimpinan partai politik semuanya, Pak Amin Rais, teman-teman media.
Apa yang disampaikan Capres kita, Pak Prabowo, dan Wapres, Mas Sandi.
De facto kita sudah lama bersama-sama.
Apa yang mempersamakan kami karena kesamaan cita-cita.
Kesamaan perjuangan, penegakan hukum yang adil.
Mengembalikan kedaulatan kepada seluruh rakyat Indonesia sesuai dengan cita-cita Indonesia Merdeka.
Beberapa hari yang lalu saya tanya juga sama capres kita.
Pak, itu kasus Novel Baswedan kalau Bapak Presiden berapa lama? 3 bulan kelar.
Jadi kesamaan-kesamaan pandangan sesuai dengan cita-cita Indonesia Merdeka.
Saudara-saudara. Konstitusi tegas mengatakan negara bersumpah melindungi segenap tumpah darah Indonesia.
Oleh karena itu kalau ada kekayaan dibawa keluar,
Berarti cita-cita kami sama dengan yang apa yang diperjuangkan Pak Prabowo.
Itulah yang mempertemukan kita.
Saudara-saudara, mohon dukungan dan doa dari seluruh rakyat Indonesia.
Dan kita juga berdoa semoga diberi kekuatan dan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Sehingga cita-cita yang teramat mulia tidak ada kompromi berpihak kepada rakyat.
Berpihak kepada kedaulatan NKRI.
Mudah-mudahan itu bisa terwujud.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Kami